Berita utama kembali hadir untuk Anda, Saudara, dan kami sudah menyiapkan 5 berita pilihan untuk Anda.
Kita ke informasi yang pertama, rujuk ditolak, pria bakar mobil.
Permintaan rujuk ditolak, seorang pria bakar mobil mantan istri.
Tak puas bakar mobil, pelaku juga membakar rumah korban.
Ajakan rujuknya ditolak, seorang pria terekam CCTV menyiram dan membakar mobil mantan istrinya.
yang terparkir di minimarket di Desa Cipinang, Kecamatan Rajagaluh, Kabupaten Majalengka, Jawa Barat, 7 Mei. Ya Allah. Langsung gitu.
Beruntung warga yang berada di lokasi dan melihat kejadian langsung gotong royong memadamkan api.
Pihak kepolisian menduga pelaku menjalankan aksinya setelah sebelumnya pelaku membuntuti korban sampai di minimarket.
Selain itu, korban juga mengaku sebelum kejadian pernah diteror oleh pelaku.
Ya minta balikan lagi, rujuk lagi.
Cuman akunya nolak, dia kan ngancam-ngancam.
Udah mau bakar mobil lah, bakar rumah lah, tadi-tadinya tuh gitu.
Ya kejadian seperti gini.
Diduga membuntuti keberadaan dari pihak korban itu.
Dan ketemu di Alfamart Cipinang, Desa Cipinang, Kecamatan Rajagaluh.
Setelah turun, baru turun dari kendaraan ya, Grand Livina yang ada di belakang sini.
Si terduga pelaku ini menyiramkan Pertalite lah ya.
Bahan bakar ke kendaraan menggunakan plastik, kantong plastik.
Dan langsung menyulutkan api menggunakan kerekan.
Akhirnya terbakar, untung segera masyarakat banyak yang menolong dan bisa dipadamkan.
Tak puas hanya membakar mobil mantan istrinya.
Pelaku juga membakar rumah korban.
Akibatnya, beberapa bagian rumah korban rusak parah.
Usai membakar mobil dan rumah korban, pelaku langsung melarikan diri dan hingga kini masih dicari polisi.
Untuk kepentingan penyelidikan, pihak kepolisian telah mengamankan sejumlah barang bukti dari lokasi kejadian, termasuk mobil korban.